pembangunan ketua pembangunan pembangunan
Pengaktifan klub bulu tangkis di tingkat daerah secara tidak langsung mempermudah PB Jaya Raya untuk menggodok atlet-atlet tingkat dunia.
Tercatat beberapa alumni PB Jaya Raya seperti Rudi Hartono, Susi Susanti, mendiang Markis Kido, dan Greysia Polii yang meraih medali emas Olimpiade.
Klub-klub daerah yang disebut sebagai satelit ini akan menyaring bibit-bibit atlet bulu tangkis sebelum bisa menjadi atlet yang dibina secara maksimal di pemusatan lokasi latihan di Sawahan Lama, Ciputat, Tangerang Selatan.
Selain itu, para pelatih juga aktif mencari bibit pemain di pertandingan di bawah Sirnas.
Klub bulu tangkis yang didirikan pengusaha Ciputra pada 16 September 2016 ini kini memiliki 94 atlet dan 17 pelatih.
Setiap harinya ada dua sesi latihan, yakni pada jam 7 pagi dan 3 sore.
Kemudian, setiap tahun selalu diadakan turnamen untuk mencari peringkat masing-masing atlet bulu tangkis.
Jadi sebelum dia audisi di kita di home turnamen itu, kita lihat mereka prestasi di daerah seperti apa, ya tingkat kabupaten atau tingkat provinsi seperti apa, atau dari tingkat sekolah pun kita bisa nilai dari situ.
Di treatment kita yang pasti kalau sudah masuk sini kita udah siap perang di tingkat nasional bahkan internasional sih pastinya.
Salah satu atlet bulu tangkis yang dipersiapkan di pertandingan sirkuit nasional Surabaya dan Denpasar mendatang adalah Yulita Herlinda.
Jelita menjadi juara di Sirnas Batang Oktober 2022 lalu.
Ia mengaku bangga bergabung di PB Jaya Raya.
Saya suka lihat mainnya Akane Yamaguchi.
Terus saya mulai latihan.
Di Bloranya sudah mulai latihan-latihan.
Dari umur berapa ya?
Dulu saya pertama di JRS Solo ikut audisi, terus setelah di JRS Solo prestasi, saya ke sini.
Para atlet PB Jaya Raya memiliki andil besar dalam mengantarkan Indonesia membawa pulang lambang supremasi bulu tangkis beregu putra Thomas Cup.
Tercatat 9 kali Punggawa Jaya Raya yang bergabung dengan tim Thomas Cup.
Indonesia berhasil meraih Piala Thomas.
Mulai dari Rudy Hartono tahun 1970 di Kuala Lumpur.
Chandra Wijaya di Guangzhou tahun 2012.
Sampai yang terakhir, Hendra Setiawan, Marcus F. Gideon, dan Muhammad Rian Adrianto.
Yang turut menjadi anggota tim peraih Piala Thomas 2020 di Aarhus, Denmark tahun 2020.
Kartika Bagus, Surya Utomo, Jakarta.